Video kerumunan ratusan orang di sebuah wisata air viral di media sosial. Ratusan orang berjoget.
Di dalam kolam renang tanpa menerapkan protokol kesehatan serta tidak menjaga jarak satu sama
Lain. Video ini diketahui diambil dari Taman Wisata Air Hairos Waterpark. Kamis, Taman Wisata
Air di Jalan Jamin Ginting, Kecamatan Pancur Batu, Deli Serdang, Sumatera Utara ini ditutup. Penutupan
Wahana permainan ini menyusul viralnya video pada Senin 28 September lalu. Saat itu sekitar 22
Pengunjung memadati Taman Wisata Air Hairos. Dan hari ini kita panggil untuk kejelasannya. Kita
Tidak pernah mengeluarkan, belum ada kita mengeluarkan izin terkait itu. Sanksinya apa, Pak?
Tutup. Tutup ya. Dan bahkan kita cabut izinnya kalau dia bandel. Ramainya pengunjung yang mencapai puluhan
Di media sosial itu benar adanya di Harry Potter, Pak. Cuman itu kejadiannya adalah di luar.
Ekspektasi kami dan kami akan segera memperbaiki standar pelayanan kami terhadap pengunjung kami.
Yang datang. Hingga Kamis siang belum diketahui kapan Taman Wisata Air Hairos kembali dibuka.
Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 masih terus melakukan pemeriksaan terhadap
Para pengelola taman wisata air yang telah melanggar protokol kesehatan.
Jumlah santri yang terpapar COVID-19 di Pondok Pesantren Al-Hidayah Karangsuci Purwokerto Banyumas.
Jawa Tengah bertambah. Hal ini diketahui setelah hasil tes swab ketiga pada 30
September menunjukkan 136 santri terkonfirmasi positif COVID-19. Sebelumnya 189 santri terkonfirmasi

Para santri yang positif COVID-19 ini dirawat di Rumah Sakit Karantina Baturaden, Banyumas.
Dan dalam kondisi baik.
Memang betul ada 136.
136 positif. Beberapa wali santri itu kita minta untuk tidak mengunjungi santri terlebih dahulu.
Kita minta wali santri tidak bertemu dengan anaknya yang ada di pesantren.
Dengan munculnya klaster dari ponpes itu,
Pemerintah Kabupaten Banyumas bersama Ponpes melakukan pengawasan secara ketat.
Hal ini dilakukan untuk mencegah penyebaran COVID-19 keluar pondok pesantren.
Tim Liputan CNN Indonesia.